Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast bersama saya Rifana Pratiwi.
Kemesraan Partai Gerindra dan Persaudaraan Alumni 212 tinggal kenangan.
PA 212 meminta Prabowo Subianto tak perlu maju pada kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Sementara Kongres Luar Biasa Partai Gerindra memutuskan tetap meminta Prabowo Subianto maju pada pemilihan presiden mendatang.
PA 212 menyebut panggung politik Prabowo di kancah Pilpres sudah finish dan saatnya memberi kesempatan pada tokoh muda.
Pecah kongsi antara Gerindra dan PA 212 disinyalir rentetan kekecewaan Prabowo menjadi pembantu Presiden Jokowi.
Bagaimana kedua pihak menjawab pecah kongsi antara Gerindra dan PA 212?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Pak Selamat Ma'arif, Ketua Umum PA 212.
Dan Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia atau LIMA.
Dan kita masih menunggu bersambungnya Bang Taufik Riyadi, Wasekjen Partai Gerindra.
Selamat malam Pak Slamet dan juga selamat malam Bang Rey.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Oke, sambil nanti kita tanya ke Partai Gerindra.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Slamet.
Sambil kita tanya nanti ke Partai Gerindra apa alasannya tetap mengusung Pak Prabowo.
Saya mau tanya langsung ke Pak Selamat.
Pak Selamat, Anda dan juga teman-teman PA 212.
Memberikan pernyataan ataupun tanggapan yang cukup keras.
Menilai bahwa Pak Prabowo Subianto sudah finish ataupun sudah selesai.
Jika ingin maju pada Pilpres 2024.
Maksudnya apa, Pak?
Ya, jadi kan sebetulnya 5 tahun kepemimpinan Pak Jokowi.
Kan kita evaluasi bersama.
Sama sama ada kesamaan dalam hal menanggapi atau mengkritisi pemerintahan Jokowi selama 5 tahun.
Kita ingin benahi bangsa dan negara ini.
Ketika itu antara Gerindra dengan kami Gerakan 212 banyak persamaan.
Bagaimana kedaulatan Republik Indonesia dipertaruhkan.
Kemudian utang yang selalu tiap tahun bertambah sehingga menumpuk luar biasa.
Kemudian masuknya tenaga Cina yang tidak terbendung di mana-mana.
Kemudian lahan dikuasai oleh asing dan asing.
Kemudian tentang kriminalisasi ulama juga.
Kemudian penegakan hukum juga kita lihat masih jauh dari nilai keadilan.
Bahkan tulisan tulisan Pak Prabowo dalam buku paradoknya itu bisa kita baca.
Ada sebuah kesamaan yang harus kita perjuangkan.
Sehingga ketika itu kita sama sama sepakat untuk menyelamatkan bangsa dan negara.
Untuk sama sama mengganti kepemimpinan Pak Jokowi secara kondisional.
Tetapi setelah kemudian pilpres terjadi.
Kan kemudian Gerindra dengan Pak Prabowo nya ambil jalan sendiri.
Memperkuat yang awalnya kita perjuangkan untuk diperbaiki.
Nah, sementara kami ambil jalan untuk meneruskan perjuangan kami.
Bagaimana kedaulatan RI tetap terjaga.
Bagaimana pemerintahan bisa dibenahi dan lain sebagainya.
Ketika perbedaan jalan itulah kemudian kita mengatakan ya sudah.
Kita sekarang berjuang berjalan dengan jalan masing-masing.
Dikuatkan dengan hasil istimewa ulama 4.
Di mana kita sepakat ulama dan tokoh 212.
Akan menjaga jarak dengan pemerintah.
Tapi kemudian Gerindra dengan Pak Prabowo-nya justru bergabung dengan pemerintah.
Pak Selamat, apa kaitannya dengan finishnya ataupun selesainya Pak Prabowo di Pilpres 2024?
Apa kaitannya dengan pernyataan Anda yang mengatakan bahwa Pak Prabowo sudah finish ataupun selesai di 2024?
Akhirnya kemudian ketika muncul wacana bahwa Gerindra akan mengusung kembali Pak Prabowo.
Pertama, kami menghargai hak konstitusi.
Ya, partai yang ada sesuai dengan undang-undang yang ada kan dibolehkan haknya sama.
Tetapi kami juga punya hak untuk mendukung atau menolak.
Pasangan yang akan dimainkan di 2024.
Nah, bagi kami urusan dengan Pak Prabowo kan sudah selesai.
Karena kemarin kita mendukung berkaitan dengan Pilpres 2000.
Sudah bergabung, sudah selesai.
Maksudnya urusannya antara PA 212 dengan Pak Prabowo sudah finish begitu ya?
Sudah selesai begitu.
Sudah selesai.
Jadi untuk 2024 kita tidak berpikir lagi akan mendukung Pak Prabowo.
Karena kita juga secara etika politik.
Masa akan menjadi capres umur hidup gitu kan.
Presiden saja yang sudah terpilih hanya dua periode.
Masa capresnya sampai 4 periode.
Oke, Pak Selamat.
Yang kedua, kami melihat bahwa Pak Prabowo itu seorang negarawan.
Yang pasti akan membuka ruang yang lebar, pintu yang lebar untuk generasi generasi muda.
Dan kami yakin 2024 tahunnya kalangan.
Ya, nanti kita sampai ke situ Pak Slamet.
Nanti kita sampai ke situ.
Saya mau langsung tanya ke Mas Tori, Mas Taufik Riyadi, Wasekjen DPP Partai Gerindra.
Tadi ada pernyataan menarik yang disampaikan oleh Pak Slamet.
Masa Pak Prabowo mau jadi capres seumur hidup?
Karena kalau kita lihat ke belakang, Pak Prabowo sudah 3 kali ikut pilpres dan kalah.
Kenapa Partai Gerindra tetap ingin Pak Prabowo maju pada Pilpres 2024?
Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf saya masih di jalan.
Tadi ini baru sampai, jadi saya tidak bisa secara Zoom meeting.
Baik, yang pertama.
Masalah 2024 ya.
Ini kan masih jauh ya.
Menurut saya masih 4 tahun lagi dan kita belum tahu dinamikanya seperti apa.
Yang kedua, belum ada pun statement dari kami bahwasannya akan presiden kita usung apa dan sebagainya belum ada.
Yang baru kemarin adalah Kongres Luar Biasa menetapkan Bapak Prabowo Subianto sebagai Ketua Umum dan Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Jadi itulah yang dihasilkan dari Kongres luar biasa Partai Gerindra.
Mas Tori, tapi kemarin pada saat hasil konferensi pers dari KLB, Kongres Luar Biasa, Sekjen Anda Pak Ahmad Muzani mengatakan bahwa semua mayoritas kader meminta kembali Pak Prabowo untuk maju pada Pilpres 2024.
Dibutuhkan 1 sampai 1,5 tahun bagi Pak Prabowo memberikan jawaban kepada kader Gerindra.
Jadi itu bukan keputusan resmi Pak Prabowo jadi capres?
ya itu kan
Itu kan.
Itu kan usulan.
Dari seluruh ketua-ketua DPD seluruh Indonesia yang
Namanya menginginkan Bapak Prabowo Subianto untuk kembali mencalonkan sebagai calon presiden.
Tapi kan sekali lagi itu belum menjadi satu keputusan karena Pak Prabowo sendiri pun juga belum menyampaikan apa apa.
Jadi kita karena etikanya kan sekarang kita di dalam pemerintahan.
Kemudian kita menjalankan tugas-tugas yang memang.
Sudah diberikan kepada Gerindra dalam hal ini.
Dari Kementerian Pertahanan.
Dan juga Kementerian Perikanan dan lain sebagainya.
Jadi itu yang menjadi fokus kami sekarang ini, bagaimana.
Kesejahteraan bangsa Indonesia semakin baik.
Itu yang menjadi ini kami.
Mas Tori, tadi Anda mengatakan bahwa ini keinginan dari ketua-ketua DPD.
Dan juga DPC pengurus dari Partai Gerindra.
Yang menginginkan Pak Prabowo untuk maju kembali pada Pilpres 2024.
Berkaca pada tiga kali mengikuti kontestasi Pilpres.
Kalah, kenapa tetap ingin mengajukan Pak Prabowo sebagai capres di Pilpres 2024?
Apa pertimbangannya, Mas Tori?
Ya, kalau pertimbangannya kan tentunya kami.
Makanya kami masih menganggap bahwasannya Pak Prabowo adalah salah satu sosok negarawan.
Yang memang selalu mengentingkan kepentingan bangsa dan negara di atas segala-galanya.
Nah, untuk itu kemudian memang selalu aspirasi yang berangkat dari DPC.
Dari DPD dan sebagainya selalu.
Menginginkan Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Tapi sekali lagi ini kan baru aspirasi yang memang disampaikan oleh DPC dan DPD.
Tapi sekali lagi kami akan lihat nanti pada perjalanannya.
Petanya seperti apa, dinamikanya pun.
Ini pasti masih akan banyak tantangan ke depan dan sebagainya.
Jadi sekali lagi memang belum bisa kami memastikan apakah Pak Prabowo akan mencalonkan kembali atau tidak.
Pak Prabowo sendiri pun juga tidak menyatakan apa-apa pada kesempatan kongres luar biasa kemarin.
Oke, tapi tadi ada yang menarik juga yang disampaikan oleh Pak Slamet.
Bahwa urusan antara Gerindra ataupun Pak Prabowo Subianto dengan PA 212 sudah finish ataupun selesai.
Nanti kita akan tanya apa maksudnya, apakah tidak akan ada lagi dukungan kelompok Islam.
PA 212 kepada Pak Prabowo.
Nanti kalau ingin benar-benar maju pada kontestasi Pilpres.
Saya akan tanya ke Bang Rey.
Jangan dijawab dulu Bang Rey, CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali, jangan ke mana-mana.

Tampaknya tidak membuat kader-kader Partai Gerindra ini mencari alternatif tokoh lain untuk dimajukan dalam Pilpres 2024.
Tadi kalau dibilang sama Mas Tori bahwa ini masih menjadi aspirasi dari pengurus daerah untuk meminta Pak Prabowo untuk maju.
Kenapa Gerindra tidak mencari alternatif tokoh lain?
Apakah menurut Anda pengkaderan di internal Gerindra ini gagal dilakukan, Bang Rey?
Ya, implikasinya memang begitu.
Kalau dari aspek pragmatis politis.
Memang pencalonan Pak.
Saya kira 90%.
Mungkin tidak ada calon presiden.
Bisa mencapai setinggi itu.
Di ranking 1 atau ranking 2 ya.
Umumnya ranking satu, tapi kadang-kadang.
Juga turun ke ranking kedua.
Jadi kalau perhitungannya.
Yang ketiga, hubungan yang makin erat.
Dengan PDI Perjuangan.
Artinya kalau dengan cukup.
Gerindra dengan PDI Perjuangan saja pun.
Mereka sudah bisa menanggung.
maju nanti di dalam pencalonan dua ribu dua puluh empat
2004 yang akan datang.
Memilih Pak Prabowo.
Sebagai calon presiden.
Ini memang pilihan yang paling rasional.
Tapi lagi-lagi ini pertimbangan politik pragmatis ya.
Tapi kalau pertimbangannya politik idealis ya.
Memang sebaiknya lebih bagus.
Untuk mendorong calon baru.
Karena sampai saat ini kan.
Belum terlihat ada calon atau kader.
Yang betul-betul popularitasnya.
Itu artinya masing.
yang akan diusung dua ribu dua puluh empat
2024 popularitas.
Dan elektabilitas yang sama.
Dengan kandidat yang lain.
Ya di situ perjuangannya.
Tapi kalau itu yang idealis ya.
Bersamaan dengan itu.
Nanti akan diupayakan untuk melakukan.
Regenerasi di lingkungan internal partai.
Di Gerindra gitu.
Tapi tampaknya jalan ini tidak diambil.
Dan itu adalah langkah yang pragmatis.
Mendorong, tetap mendorong Pak Prabowo.
Sebagai calon presiden.
Mengingat berbagai keuntungan-keuntungan yang disebutkan.
Di awal tadi.
Ya, ya. Saya mau tanya ke Pak Slamet.
PA 212 memiliki kedekatan.
Dengan Partai Gerindra tadi Bang Rey.
Mengatakan bahwa karena kalau pertimbangannya
Pragmatisme politik memang.
Tidak bisa mencari alternatif.
tokoh politik lain kalau menurut pa dua ratus dua belas
Di internal Gerindra ada tidak sih yang bisa menjadi
Alternatif untuk menggantikan Pak Prabowo.
Menjadi capres begitu?
Saya pikir banyak kader ya.
Diberikan peluang yang lebar.
Ruang yang maksimal oleh.
DPP Gerindra, terutama oleh
Pak Prabowo kan banyak juga.
Kader-kader Gerindra yang menjadi.
Ada Wagub DKI Jakarta.
Juga ada, kemudian.
Saya pikir banyaklah tokoh-tokoh.
Dari Gerindra yang kalau diberikan.
Kesempatan yang luas.
Akan 3 tahun ini.
Akan menampakkan jati dirinya.
Terlepas dari itu semua.
Kalau Gerindra lebih memikirkan.
Kepentingan bangsa dan.
Negara akan terus tenggelam.
Bersama rakyat, pasti kepentingan.
Partainya akan dinomorduakan.
Tapi kepentingan bangsa dan negara.
Kepentingan rakyat pasti akan.
Sehingga kepentingan partainya itu.
Nanti akan dipertimbangkan.
Kepentingan bangsa yang lebih luas.
Walaupun umpamanya di 2020.
Tidak ada kader Gerindra yang
Elektabilitas dan popularitasnya tinggi.
Kan ada juga kader-kader lain.
Seperti kepala daerah.
Yang diusung oleh Gerindra.
Contoh sebut Pak Anies Baswedan.
Itu juga kan di bawah Pak Prabowo.
Kalau diberikan ruang dari sekarang.
Juga akan punya potensi untuk menjadi.
Capres 2024 yang akan menjadi.
Kuda hitam tersendiri buat Gerindra.
Di kalangan pengusaha juga banyak.
Di kalangan partai lain kan banyak juga.
Di kalangan ulama tokoh juga banyak juga.
Di kalangan pengusaha siapa Pak Selamat?
Yang dekat dengan Partai Gerindra menurut Anda?
Kalau kalangan pengusaha pengusaha ya.
Pasti Gerindra lah punya catatan-catatan sendiri.
Dari kalangan-kalangan ulama kan banyak juga.
Ada Ustaz Abdul Somad, ada Hakim dan sebagainya.
Artinya semua kader anak bangsa.
Terutama yang muda.
Punya kesempatan yang sama 2024.
Kalau diberikan ruang, dibuka pintu.
Oleh yang sekarang menjadi penguasa negeri ini.
Alangkah baiknya Pak Prabowo menyiapkan kader.
Pak Jokowi menyiapkan kader.
Siapa pun punya kader.
Sehingga 24 menjadi pertarungan yang ideologis.
Untuk menyelamatkan bangsa.
Oke, saya mau tanya ke Mas Tori.
Mas Tori, kalau diberikan ruang.
Pasti banyak tokoh muda yang muncul.
Salah satunya tadi disebutkan oleh Pak Selamat Ma'arif.
Gubernur DKI Jakarta Pak Anies Baswedan.
Kemudian dari kalangan ulama ada Ustadz Abdul Somad.
Dan juga yang lainnya.
Tadi saya bantu, saya memancing ke Pak Selamat.
pak selamet tidak menyebutkan
Dari kalangan pengusaha yang juga pengurus DPP Partai Gerindra.
Pengurus Partai Gerindra ada Pak Sandiaga Uno.
Kenapa tokoh tokoh muda itu tidak diberikan ruang?
Ataupun tidak dimunculkan sebagai capres alternatif.
Di Partai Gerindra, Mas Tori?
Ya, pertama begini yang tadi saya sampaikan di awal.
Bahwasanya keputusan KLB belum menetapkan presiden.
Yang ke depan 2024 adalah Pak Prabowo dan sebagainya.
Itu baru usulan aspirasi dari daerah.
Dan itu belum menjadi keputusan dari Kongres Luar Biasa Partai Gerindra.
Yang kedua, Gerindra tetap mengedepankan yang namanya kaderisasi.
Bahkan kita membuat.
Gerindra masa depan.
Itu ada anak-anak muda semua yang akan tampil.
Bahkan selama ini dalam pemilihan pemilihan pilkada di daerah daerah.
Kita ingat di Jawa Barat dulu.
Gerindra lah salah satu yang mengusung Pak Ridwan Kamil.
Kemudian di Jakarta kita mengusung Pak Anies Baswedan dan lain sebagainya.
Bahkan Bang Sandiaga Uno dan sebagainya.
Banyak sekali kader-kader yang dimunculkan oleh Gerindra.
Bahkan nanti di Pilkada Tangsel pun kami juga menghadirkan sosok muda.
Mbak Rahayu Saraswati di sana.
Jadi memang sebenarnya.
Untuk kaderisasi itu sangat penting.
Kita belum bisa memutuskan apa-apa.
Karena dinamika politik akan berjalan seperti
Dan kita juga akan melihat pada faktanya.
Tentunya kita harus memikirkan.
Dan itu masih jauh sekali gitu loh.
Jadi artinya tidak menutup kemungkinan.
Bahwasannya Gerindra mencalonkan selain Pak Prabowo gitu.
Kita punya ada Bang Sandiaga Uno.
Ada Pak Ahmad Muzani.
Ada Pak Sufmi Dasko.
Dan lain sebagainya.
Jadi banyak sekali kader-kader Gerindra.
Bahkan yang tadi disebutkan.
Kepala daerah yang diusung oleh Gerindra selama ini.
Memang itulah menunjukkan bahwa saya Gerindra memikirkan masa depan.
Bahkan Pak Prabowo dalam kongres kemarin menyatakan.
Kepengurusan ke depan 50%
Jadi ini yang menjadi apa namanya.
Keinginan kami semua bahwasanya ke depan memang.
Milik generasi muda, generasi masa depan.
Dan itu yang dipikirkan juga oleh Gerindra.
Saya rasa itu.
Mas Taufik.
Dengan KLB kemarin sudah mewacanakan.
Akan memunculkan Pak Prabowo kembali.
Buat apa kalau generasi di daerah-daerah diberikan peluang?
Tapi kemudian dikunci untuk kepemimpinan nasional.
Jadi kan nggak.
itu yang tadi saya sampaikan
Juga bukan seorang negarawan.
Pak Ma'ruf.
Mohon maaf sebelumnya.
Jadi sekali lagi itu aspirasi.
Baru aspirasi dari daerah-daerah.
Dan itu pun belum diberikan pernyataan apa apa oleh Pak Prabowo.
Sekali lagi Pak Prabowo pasti akan memikirkan.
Kepentingan masa depan.
Kepentingan negara di atas segala.
Dan beliau adalah negarawan.
Dan beliau yang selalu.
Senantiasa mengkader anak-anak muda.
Jadi saya punya keyakinan bahwasannya.
Akan dipikirkan sebaik mungkin.
Sematang mungkin dan sebagainya.
Oke, saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, bagaimana Anda membaca
Ini dulu PA 212 sangat mesra mendukung.
Dan sekarang Pak Slamet mengatakan bahwa.
Sudah selesai urusan kami.
Sudah finish urusan kami.
Kami sudah berbeda jalan.
Karena tidak memiliki lagi kesamaan perjuangan.
Apa yang Anda lihat di sini?
Apakah memang ada suara-suara kekecewaan?
Dari teman-teman PA 212 karena Pak Prabowo.
Masuk ke dalam gerbong pemerintahan.
Atau seperti apa, Bang Rey?
Ya kecewa lah, apalagi bahasanya.
Menurut saya sih mereka merasa ditinggalkan.
Ya, tetapi ya nggak bisa di.
Nggak bisa disesali gitu.
Penyisiran isu sebetulnya yang dilakukan oleh PA 212.
Kepada Pak Prabowo juga nggak cermat-cermat amat.
Sudah pernah membedah ya.
Isi pertemuan majelis apa ya?
Keputusan fatwa 212 yang seingat saya dilakukan.
Noto saat itu ya.
Ada 11 isu atau 17 isu saya lupa.
Hampir semuanya juga dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Padahal paling cuma satu sebetulnya yang agak berbeda.
Antara tuntutan 212 itu dengan Pak Jokowi.
Yaitu kehendak untuk memulangkan kembali Pak Rizik Sihab.
Dari Arab Saudi ke Indonesia gitu.
Yang itu kemudian dijanjikan oleh Pak Prabowo akan dilakukan. Gitu.
Jadi kalau dilihat dari sisiran isu.
Sebetulnya 212 juga dekat banget dengan Pak Jokowi gitu loh.
Tak hanya dengan Pak Prabowo gitu.
Dan sebaliknya kalau dibuat isunya juga.
Pak Prabowo itu hampir tidak berbeda dengan Pak Jokowi.
Kalau dari sisiran isu.
NKRI itu nggak ada NKRI yang bersayap.
Misalnya NKRI bersyariah itu nggak ada.
Itu loh kira-kira mungkin bahkan.
Bahasa Pak Prabowo itu jauh lebih kuat, lebih tegas dibandingkan dengan.
Visi misinya Pak Jokowi.
Oleh karena itu.
Pertautan kata mau ideologi mau apa.
Dibahasakan oleh 212 itu.
Menurut saya nggak ada sebetulnya.
Betul betul hanya pertautan politik yang bersifat personal.
Saya katakan sebagai personal itu karena.
Itu memilih orang, bukan memilih visi misi sebetulnya. Gitu.
Kalau visi misi yang disebutkan tadi.
Oleh Pak Ma'rif itu.
Coba diberikan kepada Pak Jokowi.
Sama semua tuh.
Kalau soal hutang, bla bla itu hampir sama.
Dan seterusnya seterusnya itu gitu loh kira-kira ya.
Oleh karena itulah kemudian.
Pertautan orang itu.
Akan potensial akan menimbulkan kecewaan.
Itu seperti yang dilakukan oleh Pak Prabowo sekarang.
Nah, oleh karena itu ya kalau sampai sekarang misalnya.
Mengatakan kami akan meninggalkannya, tapi.
Menurut saya mereka akan selalu begini kalau.
Model hubungan politik mereka dengan orang itu.
Karena orang gitu loh, bukan karena apa yang mereka.
Sesuai visi misi. Itu pertama.
Yang kedua, Gerindra sendiri nggak akan terlalu merasa resah.
Meskipun 212 meninggalkan mereka.
Yang paling penting diketahui mungkin adalah 212 itu besar.
Karena juga dukungan partai-partai ini.
Itu kan sebetulnya kalau kita ini kan terobsesi dengan.
Apa yang dilakukan oleh 212 pada aksi 212.
Dua atau 4-1-1.
Itu mungkin terjadi sedemikian besar orang.
Karena ada backup politiknya.
Ada ya meskipun secara tidak formal ya mungkin kader-kader.
Gerindra juga terlibat, ya kader-kader partai lain juga terlibat.
Dalam aspek itu. Tapi begitu itu selesai, apalagi.
212 sekarang menyatakan keluar dari apa ya.
Dari dukungan terhadap Pak Gerindra, efeknya juga nggak.
Begitu besar gitu. Artinya yang mengecil itu mungkin.
Satu segi adalah Pak Gerindra, tapi pada saat yang bersamaan.
Jangan lupa 212 itu juga mengecil. Karena sebetulnya.
Basis massa mereka itu selama ini juga banyak ditopang.
Oleh para pendukung partai politik ini gitu. Nah, oleh karena itu.
Tidak terlalu gelisah, tidak terlalu risau gitu. Apalagi.
Survei-survei yang selama ini ya, setidaknya setelah.
Pilpres setelah Pak Prabowo masuk ke apa namanya itu ya.
Ke gerbongnya Pak Jokowi gitu, selalu tetap mengumpulkan.
Pak Prabowo artinya nggak ada pengaruhnya. Mau 212 masuk,
212 mendukung gitu karena.

Sendirinya mengecil. Mengecil bukan saja karena banyak.
Orang partai yang tidak lagi serta merta dengan 212, tapi harus.
Ingat, sejak habis pilpres kemarin, bahkan menjelang pilpres kemarin itu.
Duanya juga udah mulai terpecah kan. Ada yang masuk partai.
apa namanya itu pdi perjuangan ya sebagiannya macam macam
Ya, sebagiannya macam-macam dan seterusnya. Oke, nanti kita akan tanya ke Pak Taufik Riyadi.
Tahan dulu Bang Rey, kita akan tanya kepada Pak Taufik Riyadi dari Partai Gerindra.
Bagaimana Gerindra melihat kekecewaan dari PA 212 dan retaknya hubungan.
Politik antara PA 212 dengan Partai Gerindra dan juga Prabowo Subianto.
Jangan dijawab dulu Bang Tori, CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Usai jeda, jangan ke mana-mana.

perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio
Di CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Selamat Ma'arif, Ketua Umum PA 212.
Kemudian ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia atau
Dan ada Bang Taufik Riyadi, Wasekjen DPP Partai Gerindra.
Saya mau langsung ke Bang Tori. Bang Tori, tadi kita sudah dengar kalau menurut Bang Rey,
Diamini bahwa ada nada-nada kekecewaan dari teman-teman PA 212.
Dan memang ini berujung pada selesainya urusan politik antara PA 212 dengan Gerindra.
Ada perubahan konstelasi.
Dukungan karena nanti pada Pilpres 2024 PA212 tidak akan lagi mendukung Pak Prabowo begitu.
Bagaimana Gerindra melihat ini?
Ya, yang pertama saya ingin menyampaikan bahwasannya inilah hal yang biasa dalam politik, dalam dinamika kita.
Ada yang pro dan kontra.
Artinya bahkan jangankan PA 12, bahkan di internal Gerindra pun ketika kita masuk pemerintahan pun juga terjadi pro dan kontra.
Tapi itulah dinamika berdemokrasi dan kita sekarang sudah sepakat bahwasanya kita masuk dalam pemerintahan.
Maka kita dalam satu suara untuk bersama-sama.
Menjalankan tugas pemerintah yang diberikan, dibebankan kepada Gerindra dengan sebaik-baiknya.
Kami percaya bahwasannya partai ini akan dihukum nanti waktu pemilu 2024.
Apakah akan tetap dipercaya oleh rakyatnya atau akan ditinggalkan oleh rakyatnya?
Jadi yang sekarang dilakukan adalah kami fokus untuk menjalankan tugas kementerian yang dibebankan kepada kami.
Yaitu ada dua, Kementerian Pertahanan oleh Pak Prabowo Subianto.
Kementerian KKP yang dibina oleh Pak Edi Prabowo.
Jadi kami berusaha sekuat mungkin tetap mendengarkan aspirasi masyarakat.
Tetap berusaha untuk mensejahterakan masyarakat Indonesia dengan program-program yang dijalankan.
Jadi di situlah pertaruhan kami ketika kami di dalam pemerintahan.
Maka kami akan melaksanakan tugas sebaik-baiknya, seamanah mungkin.
Dan mudah-mudahan itu menjadi bekal kami ketika pemilu 2024 kami dapat memenangkannya.
Oke, Bang Tori, seberapa penting PA 212 bagi Partai Gerindra dalam relasi politik?
Ya, tentunya tetap penting karena ini adalah salah satu elemen sosial masyarakat yang mempunyai dampak yang sangat luar biasa.
Kita tahu semua.
Dan kami tetap menjalin hubungan, menjaga hubungan dengan teman-teman di 212 dan seluruh elemen masyarakat yang lain tentunya.
Jadi menurut saya.
Saya pikir ini kan memang mungkin ada perbedaan.
Dan pandangan pendapat yang saya kira juga cukup wajar gitu loh.
Terhadap apa yang memang diinginkan.
Dan di satu sisi waktu itu memang juga Gerindra dalam posisi apakah akan mengambil posisi oposisi atau kemudian masuk dalam pemerintahan.
Tapi karena kita sudah tetapkan kita masuk dalam pemerintahan.
Maka kita akan menjalankan sebaik mungkin amanah yang sudah diberikan oleh presiden.
Oke, Mas Tori, dari Partai Gerindra berharap nggak sih PA 212 akan tetap bersama mendukung Pak Prabowo?
Kalau maju pada Pilpres 2024.
Ya tentunya kami berharap.
Dari PA 1212 dan mungkin seluruh rakyat Indonesia kami juga berharap seperti itu.
Jadi artinya ini kan tentunya keran-keran komunikasi, kemudian pandangan-pandangan yang kritis dari teman-teman 212 pun juga menjadi pertimbangan kami tentunya.
Jadi saya rasa tidak, bukannya kami kemudian meninggalkan 212 atau dan lain sebagainya.
Saya rasa ini kan.
Ya inilah dinamika politiknya dan saya rasa ini masih panjang perjalanan 2024-nya.
Jadi menurut saya masih banyak akan terjadi dinamika dan komunikasi komunikasi politik selanjutnya.
Oke, Pak Slamet, kalau menurut Mas Tori, Gerindra tidak meninggalkan PA 212 dan PA 212 ini sangat penting bagi Gerindra dalam menjalin relasi politik.
Dan Gerindra berharap kalau Pak Prabowo nanti maju pada Pilpres 2024 PA 212 mau ikut mendukung Pak Prabowo.
Bagaimana ini jawaban dari PA 212, Pak Slamet?
Yang pertama saya tanggapi Mas Ray dulu tadi. Mas Ray salah besar ya pengamatan dan pendapatnya.
Itu dari mulai lahir 2016 itu tidak mendukung seseorang.
Di Pilkada DKI Jakarta itu kita nggak ada urusan dengan Anies.
Ketika itu urusan kami adalah ketika itu bagaimana kita menumbangkan penista agama yang non muslim.
Itu pegangan kami.
Adapun kemudian yang terpilih Mas Anies itu bonus dari Allah.
kemudian di pilpres kemarin kita tidak ada urusan
Kita nggak ada urusan dengan Pak Prabowo-nya.
Kita mendukung Pak Prabowo karena ada istimewa ulama yang merekomendasikan melalui fakta integritas untuk mendukung Prabowo.
Jadi kalau nggak ada istimewa ulama, nggak ada fakta integritas yang ditatangin oleh Prabowo dan Sandi ketika itu, ya kami juga nggak akan dukung Pak Prabowo.
Jadi bukan karena Pak Prabowo-nya, tapi karena istimewa ulama dan Partai Demokrat.
Ini nggak bisa dipungkiri.
Kemudian menanggapi tadi Bang Taufik, secara sesama anak bangsa.
Saling mengingatkan, saling mengkritisi, ya tentunya akan kami lakukan sebagai hubungan sama saudara anak bangsa.
Tetapi untuk saat ini biarkanlah Pak Prabowo dengan Gerindranya timbul tenggelam bersama penguasa, kami akan tetap timbul dan tenggelam bersama ulama dan umat.
Jadi nanti apa yang terjadi menjelang 2024 masih bisa cair begitu ya, tergantung nanti bagaimana pendekatannya Pak Prabowo dan juga Gerindra ke PA.

Itu penjelasannya Pak Arsan Lamtria itu sudah jelas.
Mereka tidak ingin lagi bergabung dengan Pak Prabowo.
Bahwa Gerindra tetap ingin, itu dah.
Itu sih apa namanya ya, partai di mana mana selalu ingin suara dong ya.
Nggak peduli mereka barisannya apa apanya ya.
Selama menguntungkan bagi suara mereka ya mereka pingin gitu.
Tapi di pihak Pak Slamet sudah mengatakan putus hubungan gitu.
Setidaknya sampai hari ini.
Tapi kan politik cair, Bang Rey, apa yang terjadi hari ini belum tentu terjadi di hari berikutnya.
Kita kan berbicara ini, bukan berbicara, tidak berbicara masa depan kan.
Pernyataan Pak Marif itu ya kita pegang sampai hari ini juga.
Nah, bagaimana ke depan?
Tidak terlalu banyak signifikansinya kepada Pak Gerindra itu maksud saya.
Nah, masalahnya justru adalah di 212, siapa yang mereka calonkan?
Nah, yang terbuka kemungkinan adalah Anies Baswedan.
Tadi juga Pak Salam Arif sudah menyebutkan itu.
Nah, justru masalahnya di situ.
Apakah mungkin Anies Baswedan dapat dicalonkan sebagai calon presiden atau tidak.
Kan kira-kira gitu.
Ada banyak hambatannya gitu.
Selain hambatan suara, plus juga hambatan partai.
Apakah mungkin ada partai yang akan mendukung?
Dan seterusnya, seterusnya, seterusnya.
Nah, kalau kemudian hambatan hambatan ini ditemukan, ya.
Kalau Anda tadi menyebutkan nanti akan cair, sangat mungkin terjadi.
Kalau kemudian hambatan untuk mendukung Pak Anies ini ya tidak lagi ada salurannya.
Karena saya kira ya kalau dilihat dari sekarang petanya.
Yang paling dekat dan yang paling mungkin didukung oleh 212 itu nggak ada.
Kecuali ya Anies Baswedan. Yang nama
Itu nanti kita bicara itu nanti, Bang Rey.
Kita belum sampai ke sana.
Kita sedang bahas hubungan.
Antara PA 212 dengan Partai Gerindra.
Bang Rey, tapi dengan keluarnya ataupun retaknya hubungan antara PA 212 dengan Gerindra dan juga Pak Prabowo Subianto.
Apakah nanti kalau Pak Prabowo mencalonkan akan kesulitan untuk mengambil suara kelompok Islam?
Kan seperti yang saya sebutkan tadi, tidak.
Yang mengecil mungkin Pak Prabowo mengecil sedikit. Tapi P212.

P212 itu kan sebetulnya besarnya dahulu.
Karena juga di backup tidak langsung oleh partai partai ini.
Jadi begitu 212 mengatakan kami nggak mau lagi dengan Pak Prabowo.
Ya orang orang Pak Prabowo juga nggak bergabung dengan 2122 nya.
Itu loh maksud saya gitu.
Tentu saja meskipun 212 mengatakan ijtima ulama dan umat, tapi itu bukan satu-satunya.
Ada yang lebih besar lagi di sini.
Ada namanya NU, ada nama Muhammadiyah, ada namanya Persis, macam-macam.
Itu jauh lebih besar dan jauh lebih konkret.
Itulah yang saya sebutkan tadi itu.
Nggak terlalu merisaukan.
Walaupun kemudian ya Pak 212 ini mengatakan dengan tegas keluar dari Pak Prabowo.
Tentu saja Gerindra akan mengatakan, iya kami akan, apa namanya, tentu kami sedih ya kan.
Kami sangat menyayangkan.
Ya tentu saja mereka akan mengatakan itu.
Tidak mungkin mereka mengatakan keluar aja deh loh.
Nah, tetapi kalau dilihat dari reaksi mereka, nggak terlalu mereka pikirkan juga.
212 itu keluar.
Karena ada basis umat yang jauh lebih besar yang sebetulnya berada di tengah.
Bukan berarti kanan sangat gitu.
Nah, yang di tengah itu justru yang kemungkinan besar menjadi penopang utama dari Pak Prabowo gitu.
Pak Selamat, tadi sudah dikatakan oleh Bang Rey, Anda mendengar penjelasannya bahwa sebetulnya tidak begitu berpengaruh.
Jika nanti PA 212 tidak mendukung Pak Prabowo pada Pilpres mendatang begitu, Pilpres 2024.
Anda sepakat dengan itu?
Ya itu kan pendapatnya Bang Rey.
Bagi kami berpengaruh tidak berpengaruh itu tidak jadi masalah.
Karena kami tetap akan berjuang.
Tugas kami itu adalah berjuang, kalah menang urusan Allah.
Apa yang kami perjuangkan selama ini untuk menegakkan keadilan, melawan kezoliman, menjaga kedaulatan RI akan terus kami perjuangkan.
Ya, tidak ada urusan dengan partai politik mau dukung, mau nggak dukung, mau ngaruh nggak ngaruh.
Bagi kami nggak ada urusan.
Karena kami komandonya bukan di Kertanegara.
Komando kami bukan di Prabowo.
Saat ini komando kami di Imam Besar Habib Muhammad bin Hussein.
Makanya apa pun yang diputuskan oleh beliau, kami akan perjuangkan semaksimal mungkin hidup mati tenggelam bersama ulama dan umat.
Oke, kapan terakhir PA 212 bertemu dengan Pak Prabowo Subianto?
Ya, ketemu terakhir waktu sebelum di Bawaslu.
Setelah ada keputusan Bawaslu ya sudah kita nggak pernah ketemu lagi.
Oke, artinya sudah tidak ada pertemuan ya.
Tidak ada komunikasi dengan Pak Prabowo.
Tapi tidak bisa dipungkiri dengan kawan-kawan selama ini.
Silaturahim, kawan-kawan.
Gerindra ya sebagai mana sahabat masih komunikasi.
Oke, oke. Saya mau tanya terakhir ke Bang Tori.
Bang Tori, ada rencana mungkin mempertemukan antara teman-teman PA 212 dengan Pak Prabowo Subianto ataupun dengan Gerindra agar relasi politiknya ini kalau sesuai yang tadi Anda sampaikan.
Gerindra tetap berharap melihat bahwa PA 212 adalah mitra yang penting dalam relasi politik?
Ya, saya rasa terbuka.
Silaturahmi ini tetap terbuka antara kami dengan PA 212.
Tidak menutup kemudian karena perbedaan sekarang ini.
Saya rasa tadi disampaikan Pak Marif, saya setuju bahwasannya tetap bersilaturahmi.
Kami tetap juga menghormati keputusan dari teman teman di PA 212.
Kan intinya adalah apa yang diperjuangkan sebenarnya.
Sekarang Gerindra sedang berjuang di dalam bagaimana mensejahterakan masyarakat Indonesia dengan apa yang dibebankan kepada kami.
Itu yang kami akan sukseskan.
Jadi saya rasa mudah-mudahan ini akan.
Menjawab nantinya ketika dilihat memang ternyata kehadiran Pak Prabowo, kehadiran Pak Edi Prabowo di pemerintahan ini.
Mensukseskan, mensejahterakan rakyat Indonesia.
Jadi saya rasa itu yang kemudian juga akan menjadi pertimbangan buat teman-teman di PA 212 juga melihat gitu.
Jadi saya rasa itu yang paling penting sih itu menurut saya.
Karena mungkin kan orang melihatnya terlalu head to head antara 212.
Saya rasa kan itu ya perbedaan pendapat yang wajar-wajar saja.
Dan ini kita masih dalam suasana.
Yang cukup baik.
Saya ingin penegasan saja, artinya keputusan mengajukan Prabowo Subianto sebagai capres 2024 oleh Partai Gerindra belum final.
Masih ada ruang bagi tokoh-tokoh lain yang akan diajukan.
Begitu Mas Tori.
Jaminan Anda dan juga Partai Gerindra.
Karena kita juga belum memikirkan itu.
Ini baru sebatas aspirasi dari daerah.
Yang itu pun juga belum diputuskan dalam kongres.
Mungkin hanya alam yang bisa.
Kita masih melihat.
Ini ke depan dan kita fokus ke depan, gitu saja.
Bila alam yang membuat keputusan lain.
Sayang sekali Bapak-bapak, waktu kita sudah habis.
Tapi kita nanti akan menunggu bagaimana Partai Gerindra memutuskan secara resmi siapa yang akan diusung sebagai calon presiden pada 2024.
Pemilu masih panjang.
Kemungkinan hubungan bisa diperbaiki antara PA 212 dengan Partai Gerindra juga masih bisa terjadi.
Nanti kita akan lihat banyak akrobat-akrobat politik menjelang kontestasi pemilu presiden 2024.
Terima kasih tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada malam hari ini.
Ada Mas Taufik Riyadi, kemudian ada Pak Selamat Ma'arif dan juga Bang Ray Rangkuti.
Selamat malam dan terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast malam hari ini.